Tahun ini, tahun 2023 kembali menerjunkan sejumlah personilnya untuk meliput ke sejumlah titik.
Baik itu ke kawasan Merak, ke kawasan utara maupun juga ke kawasan selatan.
Untuk bisa membantu melancarkan adanya arus mudik dan juga arus balik tahun 2023 ini.
Nantinya mereka tidak hanya bertugas di jalur tol saja.
Namun juga akan bertugas di kawasan stasiun, kemudian bandara.
Dan juga sejumlah rute alternatif hingga juga di kawasan pelabuhan.
Untuk bisa memastikan bahwa masyarakat yang akan melaksanakan perjalanan mudik pada tahun ini.
Bisa melaksanakan ataupun juga merencanakan perjalanannya dengan baik.
Dan juga menghindari rute-rute maupun juga tanggal-tanggal krusial.
Kalau tadi saya juga bisa menyampaikan apa yang disampaikan oleh pihak Kakor Lantas Polri.
Menyampaikan bahwa masyarakat perlu memperhatikan adanya tanggal
Dan juga 19 April yang diprediksi menjadi puncak dari titik arus mudik.
Sehingga pihak dari masyarakat juga sampai sekarang bisa merencanakan rute perjalanan.
Dan juga tanggal-tanggal serta waktu-waktu perjalanan.
Juga dengan cara memastikan dari media-media yang juga menginformasikan.
Bagaimana perjalanan dari mudik maupun juga arus balik tahun ini.
Sehingga tidak ada hal-hal yang diinginkan terjadi pada tahun ini.
Mereka juga memprediksi.
Bahwa tahun ini akan ada sebanyak 123 ribu orang yang akan merencanakan perjalanan mudik.
Sehingga perlu diwaspadai oleh mereka yang merencanakan perjalanannya.
Bukan hanya merencanakan perjalanan menggunakan jalur darat.
Yang juga bukan hanya perlu memperhatikan bagaimana kesiapan fisik, mental.
Maupun juga bagaimana kesiapan dari kendaraan yang digunakan. Kembali ke studio. Baik, terima kasih Clarissa Radia, rekan kami yang berada di lobi Transmedia melaporkan terkait dengan bagaimana pelepasan tim mudik tadi sudah dilepas oleh pihak-pihak terkait ya dari Korlantas Polri dan juga Menhub hadir di Transmedia pada hari ini. Kalau disebutkan tadi juga tidak hanya di jalan tol tapi juga memantau di titik-titik lain di udara dan juga laut dari stasiun dan juga pelabuhan gitu ya, Farhanisa. Betul, betul sekali. Kita harapkan.
Dalam menjalankan tugas dan tentunya selamat untuk kembali ke Transmedia.